Indonesia Timur kondang dengan keindahan alamnya.
Selebritas dunia pun ini ternyata juga mengakui kelebihan dari wilayah timur Nusantara ini.
Salah satunya ada aktor dunia Leonardo DiCaprio yang memuji keindahan Pulau Raja Ampat.
Leonardo DiCaprio memang sering menyerukan menjaga keindahan berbagai destinasi alam indah di dunia.
Kali ini, dalam unggahan terbaru Instagram pribadi miliknya,
Ia mengajak masyarakat untuk turut serta menjaga alam Raja Ampat Papua.
Menurutnya, Raja Ampat merupakan laut dengan ekosistem yang sangat kaya.
Ia tidak ingin kekayaan alamnya rusak karena ulah tangan manusia yang tidak bertanggung jawab.
Selain dikenal sebagai aktor kelas dunia,
Leonardo DiCaprio juga terkenal dengan berbagai aksi dan gerakan untuk menyelamatkan dan menjaga lingkungan.
Soal satwa, ia juga pernah mengunggah foto kehidupan gajah di Sumatera.
Yang semakin tersingkir akibat perkebunan kelapa sawit serta perburuan liar yang tak terbendung.